Pemerintah telah mendapatkan informasi bahwa kondisi kesehatan Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie telah membaik.
Pemerintah telah mengerahkan tim dokter kepresidenan dan akan mendanai semua biaya perawatan B.J. Habibie selama di rumah sakit.
Pak Habibie juga di cover oleh pemerintah seluruhnya, seluruh pembiayaan di mana pun beliau dirawat.
Jadi sesuai dengan ketentuan ada Perpresnya yang mengatur itu, Perpres 18 tahun 2018 tentang drone presiden.
Jadi bagi presiden, wakil presiden, kemudian bagi mantan-mantannya bisa dirawat di rumah sakit rujukan utama RSPAD.
Yang sekarang Pak mantan presiden kita di sana, Pak Habibie, juga bisa dirawat di rumah sakit rujukan pembantu.
Itu ada Rumah Sakit TNI AU, AL, kemudian kepolisian, ya, Angkatan Udara, dan juga di Rumah Sakit PMI Bogor.
Nah, Pak Habibie dirawat di RSPAD dan alhamdulillah.
Tadi pagi saya mendapat berita dari Kabag Pelayanan Kesehatan.
Menyampaikan update dari Ketua Tim Dokter Presidenan, Profesor Dr. Aziz Rani, bahwa kondisi beliau alhamdulillah membaik.